Izin sama orang tua. Biar orang tua tuh nggak pusing.
Nyariin kamu. Ya. Terus kamu nggak masuk sekarang?
Kemarin gak boleh ikut ulangan. Nuh, kamu harus ikut ulangan ya. Biar Papa bicara.
Sama guru kamu. Ayo, ayo, ayo, ayo, ayo. Pusing orang tua aja. Ayo. Ya, silakan masuk. Pagi. Iya.
Maaf, Bu, saya ini orang tua.
Kedatangan saya kemari, saya meminta izin agar anak
Senu diperbolehkan untuk mengikuti.
Ulangan, Bu. Meskipun sampai hari ini saya belum
Depan saya akan melunasinya, Bu. Ya sudah. Baiklah, Pak. Kalau begitu, Bapak sekarang
Nuh, sekarang kamu langsung aja.
Masuk ke kelas ya. Baik, Bu. Terima kasih, Bu. Di sini, Bu. Iya. Mau cintai kekuranganmu.
Bang, saya mau ikutan jualan koran dong, Bang. Saya butuh duit. Emangnya lu bisa jualan koran? Bisa, bisa.
Balik lagi ke gue ya. Iya bang, iya bang. Gue tunggu lo.